PT Jalan Tol Lingkar Luar Jakarta memasang rangka penahan gelanggar pada jembatan penyeberangan yang ditabrak truk di wilayah Bambu Apus.
Perbaikan sementara ini membuat jalan lingkar luar dapat dilintasi dengan normal.
PT Jalan Tol Lingkar Luar Jakarta sudah membuat penanganan sementara pada jembatan penyeberangan di Jalan Lingkar Luar Jakarta, kilometer 34 arah Pondok Indah.
Jembatan penyeberangan itu rusak akibat ditabrak truk yang ukurannya berlebihan pada Kamis siang.
Kecelakaan ini menyebabkan kemacetan panjang sehingga PT Jalan Tol Lingkar Luar Jakarta melakukan penanganan sementara.
PT JLJ memasang rangka penahan gelagar yang dapat menahan beban hingga 320 ton.
Hal tersebut dilakukan agar tidak mengganggu lalu lintas.
Sementara untuk perbaikan permanen, PT JLJ masih menunggu hasil kajian dari konsultan independen.
Jembatan itu jembatan ikonik.
Jembatan ikonik yang cukup unik dan cukup bagi kalangan medsos itu agak menarik lah ya.
Dan begitu tertabrak dengan itu baru saja dilakukan pengecatan, itu dampaknya memang ada perlemahan di struktur atas jembatannya.
Kami memang untuk melakukan penanganan itu butuh hasil evaluasi kajian dari konsultan independen.
Tapi kami tidak mau tidak melakukan penanganan.
Jadi kami melakukan berupa.
Menahan gelagar jembatan itu dengan heavy shoring.
Batasan ketinggian maksimal kendaraan yang melintas di ruas tol maksimal hanya 4,2 meter.
Namun, truk dengan ukuran berlebih itu melintas di bawahnya.
Ada batasan ketinggiannya ya.
Masing-masing kendaraan itu maksimal 4,2 meter.
Sedangkan kendaraan yang kemarin itu sudah dapat dipastikan lebih dari itu.
Memang kemarin itu.
Kontainer yang mereka bawa itu alat pengeboran pertambangan itu ada cerobong yang lebih menonjol ke atas.
Sehingga itu yang membentur dari penyangga jembatan.
Meski sudah diberi penahan, untuk sementara operator jalan tol menghimbau pengguna tidak melewati jembatan penyeberangan tersebut.
Erik Kustara.